Untuk mengetahui kondisi arus mudik di Pelabuhan Ciwandan, Banten, kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Puti Fanfudi.
Selamat sore, Putih.
Ya, kemarin kita melihat bahwa Ya, dini hari tadi kita melihat pemudik yang aksi protes gitu karena tertahan masuk. Selamat sore, Lia.
Bagaimana kondisinya dengan hari ini, Putih?
Selamat sore Lianita dan juga pemirsa.
Kalau tadi pagi Anda mention bahwa sempat ada protes dari pemudik, tetapi pada sore hari ini suasana pemudik motor di Pelabuhan Ciwandan, Banten ini terpantau kondusif.
Karena memang belum lama tadi sudah ada kapal yang sudah mengangkut sejumlah pemudik motor di Pelabuhan Ciwandan Banten ini.
Sehingga yang ada di belakang saya ini sudah menunggu kurang lebih 30 menit.
Dan memang waktu tunggu kapal bagi para pemudik motor di Pelabuhan Ciwandan Banten ini sekitar 30 sampai 60 menit.
Tergantung dengan kapal, armada kapal yang akan menjemput mereka.
Nah, ini sudah ada pemudik satu kolom ini bisa dibilang tidak terlalu banyak, Lianita.
Tadi siang ada dua kolom buffer motor yang terpenuhi oleh motor-motor pemudik dari Pulau Jawa.
Dan ini tinggal tersisa satu motor pada antrian sore hari ini mulai pukul 15 tadi.
Saya akan mengajak Anda untuk berbincang dengan salah satu pemudik.
Ini ada Ibu.
Dengan siapa dan dari mana?
Saya Iro dari Cilegon.
Ibu, kalau boleh diceritain tadi dari Cilegon sampai sini, dari jam berapa dan sampai sini sudah dari jam berapa?
Dari rumah itu sekitar jam.
Nyampe sini jam.
Lancar sih kalau untuk perjalanan, soalnya tadi jalanannya sepi.
Ibu Iroh, ini sudah berapa
Lama nunggu di Pelabuhan Ciwandan ini.
Dan apakah fasilitas-fasilitas yang diberikan oleh pihak ASDP ini sudah memadai, sudah cukup nyaman untuk para pemudik motor seperti Ibu Iroh ini?
Kalau untuk ini sih ya sayangnya nggak ada tempat duduk.
Nggak ada tempat duduk aja sih, soalnya saya kan lagi hamil ya.
Jadi kalau mau duduk susah, harus di motor.
Dan juga pemirsa, ini para pemudik motor sudah bersiap-siap untuk masuk ke kapal yang sudah datang ya. Jadi sebaiknya saya untuk melipir sedikit supaya jauh dari trek mereka masuk ke kapal nih, Lianita dan juga pemirsa. Sudah.
Karena mereka sudah menunggu lebih dari 30 menit.
Dan memang tadi sempat saya sampaikan sebelumnya bahwa waktu tunggu mereka sekitar 30 sampai 60 menit.
Dan Lianita dan juga pemirsa, mereka ini dari berbagai kota di Pulau Jawa.
Khususnya di daerah Jabodetabek, sengaja melakukan perjalanan pada siang hari.
Karena mereka sudah mengetahui informasi dari banyak sosial media dan juga media-media komersil.
Baik dari televisi maupun online bahwa waktu mudik atau waktu penyeberangan yang sebaiknya dilakukan adalah pada siang hari.
Karena pada malam hari mereka sudah mengetahui terjadi kepadatan lebih banyak dan waktu tunggu yang lebih panjang di Pelabuhan Ciwandan ini.
Sehingga mereka memilih pulang ke kampung halaman mereka dari rumah mereka ini pada siang hari.
Untuk mempersingkat waktu perjalanan.
Yang akan mereka tempuh sampai ke kampung halaman sehingga mereka juga akan lebih nyaman.
Dan juga akan lebih merasa tenang ketika dapat dengan cepat melakukan mudik atau sampai di rumah mereka.
Leni, tadi juga pemirsa, untuk memberikan kenyamanan dan keamanan bagi para pemudik ini.
Pihak ASDP dan juga PT Pelindo sudah menyediakan berbagai macam fasilitas pendukung.
Misalnya yang terlihat di depan antrian motor ini tadi ada.
Bazar kuliner, ada banyak warung kuliner, kemudian disediakannya toilet portable di beberapa titik.
Dengan satu titik ada 7 pintu, toilet pria dan juga toilet wanita yang terpisah.
Nah, bisa dilihat di layar kaca Anda, Lianita dan juga pemirsa, ini kebanyakan pemudik membawa balita, anak-anak seperti itu.
Tentu ini menjadi concern atau perhatian lebih bagi orang-orang lain atau penduduk lain yang hendak melakukan mudik.
Supaya lebih memperhatikan.
Barang-barang atau perlengkapan-perlengkapan yang memberikan keselamatan bagi mereka.
Karena di tengah kumpulan motor atau antrian motor yang padat seperti ini tentunya akan ada banyak polusi dan juga debu.
Dan tentu yang harus diperhatikan adalah para pemudik ini setidak-tidaknya membawa masker untuk pelindung pernafasan mereka.
Khususnya bagi anak-anak yang mereka bawa, ada yang ditempatkan di bangku paling depan motor, tentunya polusi udara dan juga debu.
Akan lebih cepat terserap oleh mereka.
Sehingga tentu perlu adanya membawa fasilitas atau perlengkapan-perlengkapan pribadi untuk menjaga keselamatan selama mudik ini.
Dan pemirsa dan juga Lianita, tadi saya sempat mention ada beberapa bazar makanan atau stand makanan yang disediakan di Pelabuhan Ciwandan.
Ini bisa dilihat di sana ada banyak makanan Nusantara yang disediakan, kemudian toilet portable di sebelah sana.
Dan di ujung sana ada panggung live music yang beberapa kali.
Secara berkala ada hiburan dari penyanyi-penyanyi lokal untuk pemudik yang menunggu atau mengantri di Pelabuhan Ciwandan.
Ini saya akan mengajak Anda, Lianita dan juga pemirsa, untuk berbincang langsung dengan Dirut Pelindo.
Bapak, apa kabarnya hari ini?
Baik, luar biasa. Sekalian Ibu Dirut ASDP, saya perkenalkan.
Berdua ya, Pak ya. Oke. Gantian.
Boleh, boleh, boleh, boleh.
Boleh, boleh, boleh. Bapak, ini tadi saya lihat ada bagi-bagi takjil.
Pada sore hari ini memang sengaja untuk itu atau ada tujuan lain pada kunjungan sore ini, Pak?
Oke, terima kasih.
Jadi kunjungan kali ini adalah untuk memastikan bahwa Ciwandan sebagai pelabuhan yang non penumpang.
Bagaimana untuk mendukung arus Lebaran ini untuk memastikan bahwa kejadian seperti tahun lalu.
Di mana terjadi kemacetan yang luar biasa di Merak, bisa kita kurangi dengan adanya pembagian dari Merak dan Ciwandan.
Kira-kira seperti itu.
Bapak Arief Suhartono sebagai Dirut Pelindo ya Pak ya.
Ini tadi membagi takjil memang diagendakan akan sore hari ini saja atau akan dilakukan beberapa hari ke depan, Pak?
Setiap kegiatan selalu ada seperti itu.
Jadi apa ya, ini adalah bagaimana BUMN itu hadir di setiap kegiatan yang masyarakat memang membutuhkan.
Arief Suhartono, sampai dengan hari ini H-4.
apakah ada evaluasi antrian atau evaluasi kejadian
Apakah ada evaluasi antrian?
Atau evaluasi kebijakan di Pelabuhan Ciwandan ini untuk pemudik motor dan juga truk-truk besar, kendaraan besar yang akan menyeberang ke Pelabuhan Bakauheni Lampung, Pak.
Ini kan under koordinasi dari Kementerian Perhubungan ya.
Jadi kita itu mensupport apa yang sudah diputuskan oleh perhubungan.
Namun demikian kami berharap antara Ciwandan dan Merak itu mempunyai beban yang sama.
Jadi benar-benar harus dilakukan evaluasi secara dinamis untuk memastikan bahwa kedua tempat itu lebih optimal.
Jangan sampai satu tempat penuh.
Satu tempat kosong.
Ini adalah saya yakin dari Bapak di Kementerian Perhubungan melakukan evaluasi secara terus-menerus untuk memastikan bahwa ini lebih efektif.
Pak Arief Suhartono, apa saja yang diberikan dari PT Pelindo untuk mendukung mudik aman dan juga nyaman bagi para pemudik pada tahun 2023 ini, Pak?
Oke, pertama adalah terkait dengan kita ada mudik gratis.
Kita mendeploy sekitar 73 bis.
Kemarin kita lepas dan pagi ini juga secara seremoni dilepas oleh Pak Menteri Erick Thohir.
Ke mostly di daerah Jawa ya, tapi juga ada di luar Jawa juga ada.
Dan tahun ini kita sudah mulai bergerak ke armada laut.
Jadi kita berkolaborasi dengan Pelni.
Ada mudik gratis yang ke timur.
Itu juga ada ke barat juga, kalau nggak salah ke Batam.
Tapi ada yang kita ke timur, ke Ambon dan lain sebagainya.
baik pak arief
Terima kasih banyak.
Waktunya, sehat selalu dan sukses selalu ya Pak.
CNN.
Terima kasih atas supportnya.
Baik, saya akan mengajak Anda berbincang dengan Dirut ASDP.
Gantian ya Bu dengan Ibu. Saya Dirut Pelindo udah. Dari pihak KSDP untuk ke depannya sampai Lebaran nanti. Nah, ini.
Pertama kali Ciwandan digunakan sebagai bagian dari rancangan dari Baik.